Semalam kami sudah berkomunikasi langsung, khususnya saya berkomunikasi langsung dengan LO pasangan calon presiden wakil presiden nomor
Ya menyesal juga tidak bisa hadir, tetapi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Baru setengah jam sebelum acara dimulai itu ada pemberitahuan lewat telepon, ini Bapak ke KPU ndak ada apa, saya bilang.
Ya, terus diberitahu acara penetapan. Jadi waktunya tidak ngejar, jadi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Metode pengiriman surat undangan rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon.
Yang kedua, dengan metode pengiriman digital. Kita mengirim lewat email, surat elektronik, ataupun melalui messenger. Dan itu sudah dilakukan sejak kemarin sore.
Dan apabila memang ada keterlambatan.
Nah, untuk paslon 03 ini sebenarnya Mas, penuturannya memang kalau untuk fisik undangannya sendiri baru diterima hari ini pun di suratnya itu tertulis memang surat ini dikeluarkan tanggal
Hari ini dan keduanya diterima pagi hari yang sama. Semalam kami sudah berkomunikasi langsung, khususnya saya berkomunikasi langsung dengan LO pasangan calon presiden wakil presiden.
Nomor 3, dan beliau sudah menerima surat yang kami kirim dalam bentuk soft copy semalam ya, dan pihak sekretariat tentunya lebih dulu berkirim surat kepada tim kampanye.
Kampanye paslon nomor 3. Jadi, tapi kalau
Untuk surat undangannya sendiri untuk ke paslon, capres, cawapres, dan partai politik sebenarnya berbeda atau dijadikan satu sih, Mas?
Surat undangan itu kami kirim satu persatu sesuai dengan undangan yang dituju.
Oke, karena menurut penuturan dari paslon nomor 3 ini, memang yang sudah lebih dulu dari kemarin datang itu adalah untuk partai, sedangkan kalau untuk capres dan cawapresnya baru pagi hari ini.
Semalam untuk memastikan surat yang
Dikirim itu sudah terkirim, saya secara pribadi berkirim langsung kepada LO paslon nomor 3, Mas Chandra.
Saya kirim langsung ke beliau semalam.
Oke, Mas, kalau untuk isu lain.
Mengenai, tunggu, ini stop dulu. Oke.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.